Hal ini akibat tidak beroperasinya banyak pabrik yang merupakan konsumen listrik terbesar.
Dilansir Detik Finance, penurunan listrik ini biasa terjadi saat Lebaran.
Sofyan Basir, Direktur Utama PT PLN mengungkapkan,
Volume permintaan listrik akan kembali normal seminggu setelah Lebaran.
Hal ini seiring dengan kembali beroperasinya banyak pabrik.
Sofyan menjamin tidak ada biarpet ataupun penerangan yang tidak stabil.
Namun tidak menutup kemungkinan jika terjadi gangguan listrik yang disebabkan bencana maupun kerusakan jaringan.